Bioskop itu ketika prokes pertama PSBB kita sudah lakukan.
Dari mulai thermogun sampai duduk, sampai bubar dan sebagainya.
Itu semuanya kita lakukan.
Ada sedikit kelebihan dari bioskop.
Kalau dia nonton, masker pasti.
Mata pasti ke depan.
Nggak ada lirik kiri, lirik kanan.
Ngobrol kiri kanan kayak di restoran nggak ada.
Karena apa? Tidak usah pandemi aja.
Zaman normal dulu juga kalau ngobrol kiri kanan panggil satpam.
Suruh dia keluar, ngeganggu penonton lain.
Nah, ketika sekarang ini kita meningkatkan untuk penelitian.
Kita ajak dari laboratorium dari internasional.
Ambil partikel-partikelnya sebelum penonton masuk.
Begitu penonton masuk,
Setelah bubar, kita ambil lagi sampel ini, kita tes.
Makanya 9 bulan itu tidak ada klaster di bioskop.